PT Asuransi Jiwasraya gagal membayar polis asuransi Jiwasraya Saving Plan.
Senilai 12,4 triliun rupiah yang telah jatuh tempo pada Oktober hingga Desember 2019.
Dan kita sudah terhubung dengan Irfan Raharjo yang merupakan pengamat asuransi.
Untuk membahas lebih dalam terkait hal ini.
Selamat malam, Pak Irfan.
Selamat sore, selamat malam, Mevri.
Pak Irfan, ini menurut Anda, apakah kemudian langkah yang diambil oleh pemerintah
Untuk membentuk holding asuransi baru sebagai solusi pendanaan bagi nasabah Jiwasraya ini sudah tepat, Pak?
Saya anggap solusi atau inisiatif untuk membentuk holding asuransi untuk Jiwasraya.
Yang sebelum ini kita juga mengenal satu skema yang sebelumnya itu Jiwasraya Putra itu sudah tepat.
Bahwa dengan holdingisasi ini akan memberikan kepercayaan kepada publik.
Dalam mengatasi ini, yaitu dengan menggandeng yang banyak disebut adalah Transparent Life.
Taspen Life akan menggarap portofolio yang dimiliki Jiwasraya.
Yang sangat kuat di dalam bisnis dana pensiun.
Jiwasraya mengelola sekitar 103 BUMN.
Dan juga ada sekitar 300-an anak pengusaha BUMN.
Yang semuanya bisa dijadikan customer base bagi holding yang akan dibentuk nanti.
Kemudian seberapa efektif, Pak, ini untuk kemudian bisa membayar tunggakan yang selama ini sudah ada dan sudah jatuh tempo ini, Pak?
Yang lebih mendesak dan lebih segera akan memberikan hasil itu adalah yang inisiatif yang sebelumnya.
Yang kita kenal dengan Jiwasraya Putra, yaitu anak usaha Jiwasraya yang lebih akan memberikan quick win.
Bagi usaha penyelesaian klaim nasabah.
Putra ini akan menjadi bisnis value bagi sejumlah BUMN yang akan bermitra membentuk anak usaha itu.
Yang kemudian akan ditawarkan kepada investor investor baru.
Dan ada beberapa investor yang sudah catat serius untuk mengambil saham di Jiwasraya Putra ini.
Di awal awal tahun depan ini, di kuartal pertama tahun 2020.
Berarti kalau kita bisa simpulkan ini, kalau dibandingkan rencana pertama dengan adanya holding.
Asuransi yang akan dilakukan oleh pemerintah gitu dibentuk dan juga adanya investor-investor yang ada.
Ini sebenarnya langkah sebaiknya yang harus dilakukan ini yang mana, Pak?
Ataukah memang menggabungkan keduanya atau seperti apa, Pak?
Sebetulnya Jiwasraya Putra itu jauh lebih dulu diusulkan oleh pemegang saham kepada OJK.
Dalam hal ini pihak Kementerian BUMN sudah mengajukannya di bulan Februari.
Apabila itu segera diizinkan oleh JK.
OJK saat itu Februari 2019, maka hasilnya sudah akan terasa sebetulnya saat ini.
Bahwa investor sudah akan jump in untuk mengambil alih saham dari keempat BUMN yang bermitra di Jiwasraya Putra.
Namun OJK baru memberikan izinnya itu di bulan September.
Ini sungguh sangat terlambat dan ini menunjukkan ketidaksensitifan OJK dalam melihat masalah Jiwasraya yang sangat serius ini.
Apa Pak yang menjadi dasar kemudian OJK memundurkan begitu ya?
Baru di ACC pada bulan September gitu, padahal sudah diajukan dari sebelumnya.
Ya, itu sudah diajukan di bulan Februari oleh pemegang saham dalam ini Kementerian BUMN.
Tapi baru September OJK menyetujuinya.
Ini menunjukkan ketidaksensitifan OJK terhadap permasalahan ini.
Mereka sangat business as usual, tidak melihat betapa masalah ini sedemikian menjadi bola salju.
Dari saat ke saat, dan itu terbukti saat ini kerugian yang semula hanya 802 miliar.
Sekarang sudah menjadi 13 triliun hingga akhir Desember ini.
Kalau menurut pengamatan dari Pak Irfan ya, kita bicara persentase ya Pak.
Kira-kira berapa persen efektivitas atau bisa tercapainya goal utama untuk kemudian bisa membayar
Dari tunggakan-tunggakan yang ada dengan adanya plan A, dengan adanya holding asuransi.
Dan yang plan B juga menjalankan adanya investor-investor yang masuk.
Ini kira-kira berapa persen kemudian nantinya bisa tercapai?
Kalau Jiwasraya Putra yang merupakan inisiatif pertama yang sudah diajukan Februari.
Dan baru disetujui OJK September itu jauh lebih konkret.
Sudah ada sejumlah standby buyer yang bisa disebut dan itu semua dari asing yang bersedia.
Dan menyatakan kesediaan untuk mengambil alih saham dari beberapa mitra BUMN yang ada di dalam Jiwasraya Putra ini.
Sudah bisa mewujudkan SN yang diharapkan.
Sedangkan holdingisasi yang muncul belakangan itu masih perlu waktu karena di situ masih ada beberapa peraturan yang harus direvisi.
Misalnya dengan keterlibatan Taspen Life harus ada perubahan tentang undang-undang dana pensiun.
Yang basisnya adalah manfaat pasti menjadi iuran pasti.
Kemudian juga apakah undang-undang BUMN
Membenarkan anak usaha itu bisa bermitra dengan BUMN.
Misalnya Taspen yang anak dari Taspen, Taspen Life yang anak dari Taspen bermitra dengan BUMN.
Itu juga perlu kajian-kajian di dalam Kementerian BUMN.
Tapi kan kalau kita bicara soal skenario ya Pak.
Kalau skenario pertama yang dijalankan begitu dengan adanya investor masuk berarti kepemilikan juga akan beralih kan, Pak?
Nah, kalau sekarang melihat kondisi seperti ini, ada berbagai urgensi.
Hal yang harus segera diselesaikan.
Mana yang lebih baik?
Yang paling segera dan sudah lebih dulu jauh ada di dalam rencana Jiwasraya maupun Kementerian BUMN adalah Jiwasraya Putra.
Itu sudah jauh lebih dulu.
Dan itu sudah nampak bahwa komitmen itu ada di beberapa BUMN yang sudah dicanangkan untuk ada di dalam Jiwasraya Putra itu.
Yaitu kereta api, Pegadaian, Telkom, BPN, dan.
Ya, empat itu.
Pegadaian, kereta api, Telkom dan BTN.
Baik, Pak Irfan.
Kalau kita bicara soal kasus ini, sebenarnya kan memang sudah sempat ramai atau mencuat ini di awal tahun 2000, di sekitar tahun 2006 ya Pak ya.
Namun kemudian masih terus berjalan hingga sekarang tahun 2019.
Berarti apa nih Pak yang salah?
Apakah pengawasannya yang longgar atau auditnya atau seperti apa, Pak?
Yang salah di mana, Pak?
Sampai bisa besar seperti ini.
BPK telah melakukan audit investigasi di tahun 2016 untuk operasi perusahaan di tahun 2014 dan.
Dan sudah banyak temuan yang dicantumkan di dalam audit investigasi BPK itu.
Namun nampaknya belum ada kelanjutan dari aparat penegak hukum maupun dari pihak pemilik perusahaan maupun dari regulator dalam hal ini OJK.
Jadi audit investigasi itu sudah dan sudah banyak temuan di antaranya tentang penempatan.
Investasi yang demikian besar pada satu reksadana yang hampir mencapai 100%.
Kemudian penempatan saham-saham yang tidak berkualitas di tier 3 yang direkomendasikan oleh BPK untuk dialihkan ke LQ45 dan seterusnya.
Seterusnya. Namun belum ada kelanjutan dari situ dan OJK tidak sensitif, sekali lagi tidak memberikan tindakan apa pun dari apa yang sudah dilaporkan oleh BPK.
Iya Pak, terkait dengan kasus gagal bayar dari asuransi Jiwasraya ini kan kemudian.
Memberikan juga dampak psikologis ya kepada para calon nasabah ataupun nasabah yang sudah ada gitu.
Ada beberapa yang kemudian beralih ke asuransi swasta.
Namun ada juga yang kemudian jadi tidak ingin justru berinvestasi atau ikut dalam asuransi, kepesertaan asuransi.
Sebenarnya bagaimana sih Pak cara memilih asuransi bagi nasabah ini?
Agar mereka kemudian tidak takut untuk menginvestasikan uangnya dan seberapa aman sebenarnya asuransi pemerintah maupun swasta yang ada saat ini.
Kasus Jiwasraya ini tidak menyurutkan minat publik masyarakat untuk berasuransi.
Yang terjadi hanya terjadi yang disebut dengan flight to quality. Mereka akan pindah kepada perusahaan yang lebih berkualitas.
Sampai di situ kita harus melihat ada beberapa tips untuk mengetahui perusahaan yang baik, yaitu pertama manajemen.
Manajemen itu dilihat dari governance mereka, tata kelola mereka.
Kemampuan mereka melakukan protokol investasi, risk management, dan compliance itu penting.
Compliance terhadap peraturan-peraturan yang ada, compliance terhadap regulasi yang ditentukan oleh regulator OJK, dan yang terutama sekali kemampuan mereka membayar klaim.
Itu bisa nampak dari banyak laporan-laporan atau bahkan juga bisa menggunakan rating asuransi yang sering dilakukan oleh media.
Yang setiap tahun juga diumumkan di media, baik itu media keuangan maupun media-media bisnis lainnya.
Baik, jadi kita sebagai nasabah juga harus proaktif ya Pak ya untuk mencari tahu apakah kemudian asuransi tersebut cukup kredibel ya untuk kita berikan uang untuk diinvestasikan di sana.
Terima kasih banyak Pak Irfan Raharjo sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected.